Sudah malam begini, ayah kok belum pulang ya?
Semoga saja tidak kejadian apa-apalah dengan ayah.
Ratna, tunggu sebentar.
Aku akan carikan kau obat penawar.
Ternyata daun-daun ini.
Sudah terkena sebaran racun.
Daun ini sudah terkontaminasi dengan racun.
Kita tinggalkan tempat ini.
Ayo kita berlindung ke dalam gua itu.
Ayah tadi mukul buaya itu.
Pakai tenaga dalam kan?
Soalnya tadi Kay liat.
Pukulan ayah itu keras.
Cuman buayanya nggak mati.
Enggak kok, itu hanya pukulan biasa.
Karena mungkin buayanya sendiri udah lemah.
Jadi ayah hanya sekali pukul aja.
Buaya itu udah kalah kok.
Ayah tadi itu hebat banget.
Ayah menggunakan jurus-jurus untuk menaklukkannya.
tuh ayuna aja mengakuinya
tuh ayuna aja mengakuinya
tuh ayuna aja mengakuinya
Aku
tuh ayuna aja mengakuinya
Alina aja mengakuinya.
Ya.
Aku
Sebenarnya ayah belajar dari mana sih?
Apa zaman ayah kuliah?
Ayah pernah ikutan komunitas tenaga dalam?
Atau klub pencak silat ya?
Ya ikut dulu.

Dan kebetulan waktu ayah masih SMA, ayah.
Karena silat itu adalah tradisi yang harus dilestarikan.

Makanya agak terlambat pulang ke rumahnya.
Kalian kok diam aja sih?
Kalian udah makan belum?
Ini kenapa mukanya pada pucat?
Kayak gini?
Enggak kok, Bu.
Kami gak apa-apa.
Cuman capek aja.
Ngantuk mau tidur.
Ya udah kalian bersih-bersih deh terus langsung tidur ya.
Aku gak mau tidur lagi dia sama Kay.
Soalnya kan kayak kalau tidur suka ngigo, Tante.
Ntar kalau aku kena serang lagi gimana?
Ya ampun, Alina.
Aku mana pernah ngigo sih, kan cuma kemarin aja.

Udah, ya udah gak apa-apa.
Nanti Alina nanti tidur di kamar sebelah Kay aja ya.
Kamu tidur sama aku aja deh.
Gak mau, kalau gue tidur sama lo yang ada kita tawuran.
Bukannya tidur.
Sudah malam begini.
Ayah kok belum pulang ya?
Tidak kejadian apa-apalah dengan ayah.
Malam-malam gini kok ngapain ke sini?
Gue nganterin Yayang Sakti.
Saya tahu ini merepotkan.
Boleh nggak saya nginap rumah kau malam ini?
Anggaplah rumah sendiri.
Gak jadi deh ke rumah gue.
Yaudah deh, kalau gitu gue balik dulu ya.
Mau ndak diantar?
Enggak, makasih, Put.
Bye Risa, terima kasih ya.
Nunggu siapa lagi kau nih, Lam?
Tadi itu ayahku tiba-tiba pamit.
Tapi aku ndak tahu dia ke mana.
Aku cuma khawatir ayah kenapa-napa.
Pak Ko tuh sudah dewasa.
Jauh lebih tua dari Ko.
Dia pasti bisa menjaga diri.
Kau masuklah duluan.
Kenapa tadi aku gak bisa ngeluarin tenaga dalamku?
Padahal waktu itu di Bengkulu.
Tanpa sengaja aku bisa mengeluarkan tenaga dalamku.
Kenapa?
Siapa sebenarnya Ki Cahya?
Lalu kenapa aku ada di sini?
Aku sengaja membawamu kemari.
Aku ingin melatihmu.
Melatih apa, Ki?
Aku ingin melatih ilmu silatmu.
Agar kamu lebih bisa.
Memahami tentang kehidupan yang luas ini.
Tunggu dulu, Ki.
Kalau begitu, apa benar?
Orang yang berilmu tinggi bisa terbang.
Sebab mereka bisa lompat dari pohon ke pohon, tapi tidak jatuh.
Itu sama sekali tidak masuk akal.
Semua hal bisa.

kau bisa lompat
kalau kamu tidak berdikari
kamu harus melompat
aku akan lompat
aku sudah lompat
aku sudah lompat
kau sudah lompat
aku sudah lompat
aku sudah lompat